Suasana perumahan Kelapa II Residence terlihat lebih ramai dari biasanya.
Momen Ramadan di tengah PSBB seperti ini biasanya membuat mereka memilih untuk berbuka puasa di dalam rumah masing-masing.
Namun sore ini, warga mulai mengeluarkan kursi, tikar, beserta makan dan minuman yang sudah mereka persiapkan untuk berbuka puasa bersama warga kompleks lainnya.
Mereka menerima undangan acara buka puasa virtual di depan rumah masing-masing.
Dengan prinsip jaga jarak, momen ini diabadikan drone yang diterbangkan di atas area perumahan.
Sebelum berbuka, warga bercengkrama satu sama lain dan mendengarkan tausiah Ustadz menjelang berbuka via aplikasi Zoom.
Nah, di tengah pandemi dan peraturan PSBB, maka warga kami, Pak Yudiana dan Ibu Ica, mencetuskan ide bagaimana
Jika buka puasa ini di depan rumah masing-masing, tapi tetap saling bertegur sapa.
Via Zoom dan didokumentasikan dengan drone.
Kami juga menyediakan untuk semua warga. Jadi baik muslim maupun non-muslim kami bagikan takjil.
Bukber virtual ini disambut baik oleh warga.
Pengurus RT setempat merasa silaturahmi seperti ini harus rutin dilaksanakan.
Selanjutnya, kami juga
Berencana untuk tetap melakukan silaturahmi seperti ini dan juga terutama nanti ketika acara halal bihalal untuk Lebaran.
Silaturahmi dengan pemanfaatan teknologi ini menjadi bukti bahwa pandemi COVID-19 tidak menjadi halangan untuk tetap menjalin silaturahmi.
Bagaimana? Tertarik juga untuk buka puasa virtual di tempat tinggal Anda?
Aziza Hanum, Depok, Jawa Barat.